Transportasi, kita sekarang ke masalah pemakaman.
Masih di ibu kota?
Betul, karena selama ini warga Jakarta kerap dipersulit saat akan memakamkan kerabatnya dengan alasan lahan yang terbatas.
Nah, akibatnya banyak warga yang terjebak oleh calo makam sehingga dikenai biaya tinggi.
Itu masalah sehari-hari warga ibu kota ya, yang sudah susah ditambah susah lagi oleh calo-calo seperti ini ya.
Namun kini sudah ada layanan pemakaman online terpadu yang memudahkan warga dalam mencari lahan dan memperpanjang sewa makam.
Sejak 2 Januari 2015, pemerintah DKI Jakarta telah meluncurkan layanan pengurusan pemakaman secara online di kelurahan.
Layanan pemakaman dalam jaringan tersebut dibuat untuk memutus rantai praktik percaloan yang selama ini terjadi di Taman Pemakaman Umum di Jakarta.
Tak hanya untuk warga yang membutuhkan lahan pemakaman, layanan ini juga bisa dipakai untuk memperpanjang izin makam bagi ahli waris.
Warga cukup datang ke
Kelurahan dengan membawa kelengkapan administrasi, yakni fotokopi KTP dan kartu keluarga.
Setelah mendaftar secara online, warga cukup membayar biaya retribusi mulai dari Rp40.000 hingga Rp100.000 di loket Bank DKI Jakarta yang sudah tersedia di kelurahan.
Setelah warga memegang bukti bayar, warga tinggal menyerahkan kepada petugas di TPU.
Perubahannya maksimal bagus sekali masalahnya.
Dari dulu pertama kemarin-kemarin.
Lebih bagus ini.
Biarpun lama lebih masuk dari ini.
Meski layanan pemakaman online sudah berjalan lebih dari satu tahun, namun masih ada warga yang belum mengetahui manfaat layanan ini.
Praktik percaloan memang menjadi pekerjaan rumah Dinas Pemakaman DKI Jakarta yang masih belum tuntas.
Tidak sedikit yang kami hadapi karena banyak sekali ya di lapangan itu.
Perbandingannya, misalnya 54 pegawai kami, contohnya di TPU Karet Bivak, PHL kami di sana ada 54 orang.
Tetapi pencari nafkahnya bisa 200 orang.
Untuk mengatasi hal itu, Dinas Pemakaman telah berkoordinasi dengan kepolisian, Kodim, dan Satpol PP.
Warga juga diminta untuk tidak melakukan transaksi di pemakaman.
Dinas Pemakaman menyediakan layanan pengaduan 24 jam.
Jika ada yang menjadi
Korban praktik calo makam.
Untuk kesediaan lahan pemakaman, pemerintah Provinsi DKI Jakarta masih sanggup menyediakan lahan sampai 18 tahun ke depan.
Sejumlah TPU yang masih memiliki lahan kosong adalah TPU Pondok Rangon, TPU Tegal Alur, TPU Kepaduri, dan TPU Semper.
Warga diimbau agar tidak meminta lahan kosong di TPU yang memang sudah penuh, seperti TPU Karet Bivak dan TPU Menteng Atas.
Pemaksaan tersebut bisa memberi ruang.
Bagi sejumlah orang untuk meminta pungutan liar.
Arief Kurniawan, Jakarta.